Sejumlah warga dan pemilik mobil ini melayangkan protes hingga terlibat adu mulut.
Saat terjaring razia parkir liar yang digelar petugas Suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat.
Di Jalan Panjang, Kebun Jeruk, Jakarta Barat, Kamis pagi.
Pemilik kendaraan ini menolak mobilnya diderek oleh petugas lantaran parkir di badan jalan.
Berbagai alasan pun dilontarkan agar kendaraannya tidak dibawa petugas.
Petugas akhirnya memberi kelonggaran dengan memperingatkan dan mengimbau pemilik kendaraan.
Agar tidak kembali parkir di badan jalan ataupun di trotoar.
Dalam operasi parkir liar kali ini, petugas menderek 3 kendaraan menuju kantor Kecamatan Kebonjeruk.
Dan menjatuhkan sanksi denda administrasi Rp250.000 kepada pelanggar yang terjaring tersebut.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.